Pasca kebakaran hebat pada bulan November 2022 lalu, Masjid Jakarta Islamic Center.
Koja, Jakarta Utara mulai menggelar sholat tarawih pertamanya Rabu malam. Sholat tarawih.
Pertama ini diikuti ribuan jemaah dari berbagai daerah dan dipimpin Imam Masjid Ustadz Muhtadi.
Aziz. Kepala Subdivisi Masjid Jakarta Islamic Center, AF Syaifullah mengatakan, aktivitas
Keagamaan tetap berjalan setelah 4 bulan kubah masjid mengalami kebakaran dan saat ini.
Sedang dilakukan renovasi. Seperti biasa, dari kegiatan rutin, insya Allah kita tetap siap walaupun ada kebakaran, pas kebakaran ya. Sehingga alhamdulillah.
Selama ini kegiatan tetap jalan, baik sifatnya program kegiatan masing divisi, juga dalam ini kegiatan.
Yang sifatnya adalah ubudiyah, ritual, sholat Jumat, termasuk tarawih malam hari ini, insya Allah kami sudah.
Siap untuk melaksanakan.
Juga menambahkan para jemaah yang hadir untuk mengikuti sholat tarawih juga berasal dari berbagai
Daerah. Meski demikian, masjid yang kubahnya terbakar belum bisa digunakan untuk aktivitas.
Ibadah. Para jemaah melaksanakan sholat di aula gedung yang lain yang masih berada di kawasan.
Jakarta Islamic Center. Warga terdampak gempa Cianjur di Kampung Garogol, Desa Cibulakan, Kecamatan
Cugenang, Cianjur, Jawa Barat melaksanakan sholat tarawih di tengah keterbatasan dan keprihatinan Rabu malam.
Warga yang sebagian masih menempati tenda pengungsian itu dengan khusyuk melaksanakan sholat tarawih di
Masjid darurat yang terbuat dari bambu yang ditutupi terpal. Iis Sadia, salah seorang warga mengatakan,
Dia merasa sedih karena di malam pertama Ramadan tahun ini belum ada masjid permanen, sehingga
Dirinya bersama warga lainnya pun harus melaksanakan sholat tarawih di masjid darurat. Meski
Demikian, kondisi tersebut tidak mengurangi kekhusyukan dirinya dan warga lain dalam beribadah.
Sholat tarawih. Sekali belum ada masjid. Bukan ini masih terbuka gitu, Bu. Terganggu nggak sih, Bu, dengan saat Ya enggak terganggu.
Nggak apa-apa gitu. Khusyuk gitu. Iya, khusyuk semuanya juga. Alhamdulillah. Untuk air, apa? Air alhamdulillah banyak. Ada MCK.
Di sana, dari sini satu, di sana satu. Tetap khusyuk, alhamdulillah, cuman sedih masih belum ada masjid.
Seorang pengurus.
Masjid Jami Miftahul Khoir mengungkapkan bahwa masjid darurat tersebut sudah digunakan oleh warga.
Setempat sejak 3 bulan lalu hingga saat ini. Tim Liputan CNN Indonesia.